Iya, kita masih bersama di pelepasan Mudik Gesit 2.
Reporter dan juga kameramen Kompas TV.
Nah, setiap tahunnya selalu ada yang baru.
Buat teman-teman yang berangkat mudik ke wilayah Pulau Jawa, bahkan Sumatera dan sekitarnya.
untuk memberikan informasi putaran semudin dan juga harus balik dua ribu dua puluh empat
Tahun pertama atau udah tahun-tahun sebelumnya sudah berangkat?
2 tahun yang lalu di Cikatama dan hari ini ke Cikatama lagi.
Udah pesen belum buat masnya di rumah?
Emang selama ini masak di rumah nggak juga kan?
Kalau libur aja sih.
Terus ya sekarang bobok sendiri dulu.
Cuma kalau misalnya chat aku nggak masuk.
Ini berapa hari sih tugas ini?
Sebenarnya kalau tugasnya 14 hari.
Tapi ada isu-isu mau diperpanjang gitu kan.
Jadi kelihatannya ini sidang MK harus seru ya.
Hari ninggal masnya di rumah.
Mas Niko, pokoknya sehat-sehat.
Jangan khawatir karena di Pelabuhan Merak.
Yang jelas tetap harus komunikasi.
Kalau misalnya nanti aku telat ngabarin.
Aku menganut prinsip kesetiaan.
Banyak sekali cerita-cerita.
Ingin memberikan informasi terbaru.
Kita berharap bahwa teman-teman di sini semua sehat.
Amin. Semangat ketika memberikan laporan langsung.
Dan berkumpul bersama dengan keluarga tercinta di kampung halaman.
Karena sudah mulai kerja untuk 14 hari ke depan.
Kondisi jalan di titik-titik mudik.
Dan juga Dirkamsel Korlantas Polri.
Memang yang dipasangkan cuma 4 teman-teman kita ya.
Betul. Tapi ada 30 teman-teman yang lain.
Juga nantinya akan bersama-sama membagikan informasi dan juga kabar ke pemirsa Kompas TV semua.
Valen meskipun face-nya lama tapi tetap jalan ya. Valen
Pak Budi boleh berdiri di samping kita berdua.
Pak Baharudin boleh di sebelah sini. Bergabung.
Kita boleh sambil berfoto dulu, Ibu. Sebelum
Saya juga ingin bertanya-tanya sama Pak Budi.
Pak Budi, pesannya Pak buat teman-teman jurnalis Kompas TV yang hari ini berangkat.
Ini kan motonya mudik gesit.
Buat pasangan yang ditinggal harus bekerja, gimana Pak?
Aku lihat pengantin kayak apa sih?
Gini Pak, muka-muka baru 5 bulan nikah Pak.
Ini kelihatan berbinar-binar. Nah.
Indra kan bisa diundang gitu ya.
Di lapangan itu harus berpeluh.
Dan harus berjuang untuk Kompas TV.
Apa yang ingin diekspresikan kali ini?
Ya, pokoknya untuk cintaku yang ada di rumah.
Setiaku padamu tak lekang oleh waktu.
Kasih, Pak. Oke, terima kasih Pak Budi.
Pak Baharudin boleh dong juga kasih pesan, Pak.
Teman-teman yang akan berangkat, Pak.
Ini temanya adalah mudik gesit.
Jangan hanya gesit mencari informasi tentang Kanseltibcarlantas.
Gesit cari makanan juga kuliner.
Ini adalah mitra-mitra kami selama ini di lapangan.
Nah, media adalah yang utama dan yang pertama.
Di situ mana black spot, di situ ada trouble spot dan lain sebagainya.
Tidak hanya tentang.
Kanseltibcarlantas, harga makanan pun juga akan disampaikan.
Makanya ini menjadi idola dari para pemudik-pemudik semuanya.
Tadi Pak Menteri nyampaikan bahwa ada kenaikan yang luar biasa.
Ini tidak hal yang biasa tahun ini.
Makanya kita siapi dengan serius.
Salam semangat kepada rekan-rekan media.
Terima kasih Pak Baharudin.
Dari tadi sebenarnya saya dilarang untuk membuat beliau memberikan sepatah dua katanya.
Bu Rosianna Silalahi untuk menyampaikan pesan-pesannya kepada teman-teman jurnalis.
Teman-teman, selamat bertugas di ini satu awal yang baik karena langsung diberikan semangat oleh Pak Menteri Perhubungan.
Yang penting tetap sehat karena tugas kalian adalah tugas yang sangat penting.
Menjadi kompas atau panduan perjalanan keluarga Indonesia untuk berlebaran.
Jadi pastikan kalian sehat dan menjadi panduan bagi keluarga Indonesia penonton Kompas TV.
Pak Barudin juga terima kasih sudah memberikan semangat bagi tim.
Semoga Kompas TV akan selalu menjadi informasi yang berguna bagi keluarga Indonesia.
Terima kasih, tepuk tangan sekali lagi dong untuk teman-teman dari Kompas TV.
Nah, sambil teman-teman sudah siap mobil-mobilnya yang akan berangkat hari ini, Riri.
Kita lihat dulu tayangan berikut ini untuk Anda di rumah.
Pemirsa melaksanakan tradisi mudik Lebaran ke kampung halaman.
selain program mudi gratis dari teman pulang kampung kompas tv juga mendapatkan tiket mudi gratis dari teman pulang kampung
Kompas TV selama Ramadan dan mendaftarkan diri melalui link yang muncul di tayangan.
Selain program mudik gratis dari Teman Pulang Kampung, Kompas TV akan selalu setia menemani pemirsa dalam memberikan informasi arus mudik Lebaran sampai dengan arus balik melalui program Mudik Gesit.
2024. Teman pulang kampung, bikin silaturahmi penuh makna bersama Kompas TV.
Oke, ini udah.

Ramai di sini soalnya banyak sekali mobil-mobil liputan dengan tulisan Mudik Gesit 2024.
Yang akan berangkat ke sejumlah titik memberikan informasi soal arus mudik dan juga arus balik 2022.
Untuk itu kami juga sudah bersiap di sini. Ada Pak Menteri, terus juga Pak Bahrudin di sini juga hadir untuk memegang bendera.
Sementara untuk yang memegang sirenenya, kami persilakan Pak Andi dan juga Ibu Rosianna Silalahi.
Tangannya di atas sirine. Kita akan hitung mundur semua di sini ya. Ya.
Dalam hitungan 3, 2, 1. Ini dia pelepasan tim Undip Gesit.
2024.
Selamat jalan, teman-teman, sehat-sehat semua.
Selamat jalan. Dadah kakak.
Ya, sendirian ya, boleh ditemenin kasihan. Boleh, boleh nanti kita temani ya.
Terima kasih sekali lagi untuk seluruh narasumber yang telah hadir di sini.
Lalu ada Brigjen Pol Baharudin Muhammad Syah selaku Dirkamsel Korlantas Polri.
Bapak Andi Budiman, CEO KG Media, Ibu Rosiana Silalahi, pemimpin redaksi Kompas TV.
Bapak Andreas Tirtarianto, Managing Director Kompas TV.
Lalu juga ada Ibu Gizela Kadarwati, Human Resources Media Director.
Banyak untuk pendampingannya hari ini. Terima kasih.
Terima kasih Ibu, terima kasih Mas, terima kasih.
Ibu, terima kasih banyak sudah hadir, terima kasih. Oke.
Bapak, terima kasih banyak. Terima kasih. Terima kasih.
Nah, Reza, kita nanti masih ada loh tips-tips lain yang akan kita kasih ke pemirsa Kompas TV yang mungkin mau mudik nanti di Sabtu atau colongan mudik dari hari ini udah bolos kerja.
Memang prediksinya tanggal 5 nanti, Riri, itu menjadi puncak arus mudik 2000.
Tapi nanti seperti apa sih sebenarnya buat teman-teman semua yang mudik bawa mobil atau mungkin pakai motor?
Kita akan kasih tipsnya untuk Anda, jadi tetaplah bersama kami di 2024. Mudik Gesit 2024.